Ya, meski perayaan Imlek masih sepekan lagi, kemeriahannya sudah terasa sejak jauh hari.
Hal ini terlihat ketika warga Surabaya, khususnya anak-anak,
Dihibur dengan atraksi Kungfu Panda yang terkenal di sebuah pusat perbelanjaan di Surabaya.
You must take the next step on your journey. Incredible power awaits you. Justice is about to be served. Mungkin semua anak-anak kenal dengan karakter Po.
Seekor panda jago kungfu dalam film animasi terkenal Kung Fu Panda.
Sehingga di mana pun kehadirannya selalu ditunggu-tunggu.
Lewat atraksi karakter panda yang identik dengan negeri Tiongkok ini,
Pengunjung dibawa ke dalam kemeriahan Imlek.
Seperti halnya Nurul dan putrinya Kia yang hadir untuk menyaksikan atraksi ini.
Ke sini kemarin ada.
Iklan di koran Kung Fu Panda, terus dia ngajakin anak-anak ngajakin ke sini.
Jadi ya udah, dia senang Kung Fu Panda, terus memang pengen lihat filmnya.
Dapat lift dulu. Ikut lomba apa tadi? Kok ngambil sepatunya ayah tadi ya? Soalnya.
Kalau ininya jatuh, terus naik lagi, kembali. Oh, gitu. Bawa sandalnya ayah.
Berharap atraksi Kungfu Panda yang akan hadir hingga tanggal 29 Januari ini.
Dapat menambah jumlah pengunjung.
Luar biasa sih ya, karena kan target kita untuk anak-anak kecil.
Bisa mereka ketemu dengan Kungfu Panda, terus foto bersama.
Itu akhirnya yang jadi datang itu adalah family.
Jadi karena anak-anaknya antusias seperti tadi yang kita lihat.
Anak-anak tuh seneng sekali begitu pas ketemu sama Kung Fu Panda.
Harapan kita sih sebenarnya seperti itu.
Selain atraksi Kungfu Panda,
Pengunjung juga dihibur dengan tarian oriental dan berlatih gerakan kungfu bersama.
Para pengunjung pun dapat berbelanja pernak-pernik Kung Fu Panda.
Yang sudah disediakan penyelenggara.